Yang wajar-wajar aja.
Jangan kayak gini, Rick.
Sini cuma mau nyemangatin lo.
Kiki mau pulang aja.
Dagangan Kiki udah habis.
Uang Kiki banyak.
Selalu deh nyusahin Kiki.
Tadinya Kiki itu punya.
Donat tiga tempat buat cemilan Kiki di rumah.
Ngeliat keadaan kalian begini ya.
Yang sungguh malang bersin-bersin.
Kiki kasih deh donatnya buat kalian.
Ya seenggaknya biar badan kalian anget kan.
Habis ngunyah-ngunyah donat.
Nih satu buat kamu.
Nih, satu buat kamu.
Giliran kasih kue aja lumayan-lumayan.
Biar gak bersin-bersin.
Bersin-bersin takut ketularan.
Donat Sultan Pondok Pelita, weh.
Tapi sumpah sih bener.
Beda dari yang lain.
Dagangannya Kiki rame terus dan laku.
Ternyata gini rasanya.
Ya. Kamu kok pakai sendok garpu sih, Mas?
Nggak pakai tangan aja.
Ya kan saya bersih.
Kamu pikir aku gak bersih gitu?
Ya bukan gitu, ya saya nggak mau ngotorin tangan.
Kan ada wastafel, tinggal cuci tangan aja, Mas.
Kamu harus tahu nikmatnya makan pakai tangan tuh kayak gimana.
Ingat nggak yang waktu itu kita makan di warung tenda itu?
Udah, jangan paksa saya ya.
Jangan dipaksa ya.
Temenin aku, Mas.
Udah kamu makan dulu aja.
Gak mau, aku nungguin.
Udah, jangan ngeliatin saya.
Iya, cuma mau ngeliatin doang emang gak boleh?
Gimana ya? Kalau emang
Iya, ada pendarahan di paru.
Jenguk aja kali ya ke rumah sakit.
Gue harus jenguk Pak Nino.
Terima kasih, Pak.
Lo tau gak?
Masih aja Elsa yang lo pikirin.
Lo itu belum pernah ngerasain jatuh cinta atau gimana ya?
Rick, maksud gue itu, kalau lo jalanin cinta, yang wajar-wajar aja.
Jangan kayak gini, Rick.
Yaudah, gue cabut deh.
Gue ke sini cuma mau nyemangatin lo.
susah poetry pak
lo mau pake relax veya parma

Gue baru tahu kalau Nino masuk ICU.
Saya ke sini mau jenguk Pak Nino.
Saya baru tahu juga kalau Pak Nino.
Ternyata di ruang ICU.
Saya udah keburu beli.
Buah-buahan ini.
Nino kondisinya sekarang.
Sudah agak membaik.
Sekarang dia belum sadar.
Kamu lihat aja dulu ya.
Kasian banget sih Pak Nino.
Semoga dia cepat sembuh deh.
Tante, kalau gitu.
Ini buat tante gak apa-apa kan, Tante?
Makasih banyak ya.
Tante tuh belum pernah lihat kamu.
Saya baru aja masuk kantornya Pak Nino.
Tapi belum kerja.
Saya makasih banget loh kamu udah nengokin ya.
Doain aja mudah-mudahan Nino cepat sembuh.
Masalah pekerjaan kamu.
Sebaiknya kamu ke kantornya Nino aja.
Terus kamu bilang sama staff di sana.
Mereka pasti tahu kok soal pekerjaan kamu ya.
Ya udah, terima kasih ya, Tante.
Saya permisi ya, Tante.
Pak Nino cepat sembuh.
Makasih banyak ya.